Ketua Umum PSSI Erick Thohir menilai pembenahan mentalitas supporter sepak bola tanah air perlu dibenahi dan juga ditingkatkan.
Salah satunya mengajarkan sejak dini di lembaga-lembaga pendidikan ataupun sekolah tentang kultur sepak bola Indonesia.
Mesti memerlukan waktu dalam jangka 5 sampai 10 tahun, pembenahan mentalitas supporter menjadi pekerjaan rumah pengurus PSSI yang baru.
Manajemen supporter Indonesia perlu dilakukan agar memperkenalkan kultur sepak bola Indonesia yang lebih sehat.
Sehingga suporter sepak bola Indonesia memiliki cara pandang yang lebih luas terhadap sebuah pertandingan.
Kita bicara manajemen supporter. Sama, itu karena ada komite ad hoc-nya, salah satunya Inpres Presiden juga, ini salah satunya.
Bagaimana tentu kita mulai membangun mentalitas daripada visi pembangunan.
Pecinta sepak bola bisa dari sekolah.
Bagaimana anak-anak sekolah mulai di training, ini loh kultur sepak bola kita.
Inilah kultur penonton kita.
Memang perlu waktu 5 sampai 10 tahun.
Tetapi juga ada jangka pendeknya, bagaimana kita duduk bersama klub-klub dengan pemerintah daerah dan supporternya langsung.